Lampu kenapa sih? Udah dibenerin masih juga nggak bisa nyalanya. Nasi gorengnya satu.
Bang, nggak pedes ya. Bentar ya, Mas. Telurnya ceplok apa dadar, Mas? Aja.
Kita kan sudah lama tempatin itu rumah. Nggak pernah ada kejadian apa-apa, ya kan, Pak? Iya, mungkin dia.
Habis nonton film horor. Jadi ngebayangin yang enggak-enggak. Iya kali, Pak. Udah, Pak. Aneh. Udah, jangan dengerin.
Penjaga zaman sekarang.

iya pak itu cuma alasan aja biar dia jamin ke tempat ini

Biar boleh cuti, minta izin pulang kampung.
Kalau enggak, minta dinaikin gaji.
Iya. Sudah tahu kayak Ya.
Ah, tunggu sebentar ya, Bu.
Bapak cari senter dulu.
Pak, jangan lama-lama ya, Pak.
Jangan-jangan yang dibilangin sama penjaga tadi.
Pak, di sini aja, Pak.
Ibu merinding nih, Pak.
Ini lampu kenapa sih?
Udah dibenerin masih juga nggak bisa nyalanya.
Nasi gorengnya satu, Bang.
Nggak pedes ya.
Bentar ya, Mas.
Telurnya ceplok apa dadar, Mas?
Apes banget malam ini ya, Bang.
Mana kebagian ronda malam Jumat lagi.
Emang nggak ada malam yang lain?
Ya bang, mau malam apa juga sama aja bang.
Pulang kampung 2 bulan.
Minta lahiran di sono.
Jadi bujangan lagi aja saya selama 2 bulan.
Nakut-nakutin malam Jumat nih.
Itu.
Waalaikumsalam.
Ini pasti teman-temannya Adam ini.
Adam ajak main kita ke rumah baru ini.
Iya, jadi ini teh anak-anak senang banget diajak ke rumahnya Adam.
Sekalian kami juga orang tuanya mau silaturahmi sama bapak sama ibu.
Ini bukan rumah baru kami.
Tapi ini rumah warisan dari ayah saya yang almarhum.
Oh, tapi biarpun ini rumahnya bukan rumah baru, tetap kelihatan bagus, Bu Endang.
Bu Ranti, Adam ini hebat ya.
Maksudnya Pak Rete?
Dari rumahnya, Pekarangan, Sampai orang tuanya juga luas. Iya, rumahnya. Iya, benar.
Pak Rete beda.
Masa orang tua dihitung meteran?
Tapi Bu Ranti, saya ada rencana mau jual loh.
Habisnya jauh dari mana-mana.
Jadi saya kalau mau pergi-pergi jadi repot.
Ih, rumah warisan mana bisa dijual sih, Pi?
Di sini mah masih enak lokasinya, Pak.
Oh, udara juga masih segar.
Masih luas tanahnya.
Saya juga mau jual tapi mikir-mikir, sayang.
Bu Ranti, makasih banyak loh.
Udah mau nemenin Adam nginep di sini.
Saya mau ke Bandung.
Aduh karunya, ibu ke Bandungnya naik apa?
Pasti yang bak ya pesennya.
Mami kenapa nggak naik mobil sendiri?
Kayak kamu gak tahu aja, no, lihat papi kamu.
Bu Ranti, kalau ada perlu apa-apa, ada Bi Imah.
Ih, bajingan.
RT, saya pergi dulu ya.
Iya, Bu, terima kasih.
Tenang aja pokoknya ada mah pasti kami jagain.
Asal jangan lupa Bu, maaf uang belanjanya, soalnya ini anak ibu makan.
Aduh, ada Bu mau transfer?
Ya Adam, jangan nakal ya.
Mari, Pak.
Muat ya pintunya.
Teman-teman, kita lihat-lihat sering rumah yuk.
Ayo, mau tur keliling rumah gitu.
Nah, ajak teman-temannya ya.
Ternyata ada punya rumah juga ya.
Ih, Pak Rete, ini teh kan rumah warisan baru.
Jadi orang kaya.
Saya mau keliling juga ya, Pak Rete.
Mau lihat-lihat rumahnya.
Apa sih ah?
Pak RT ndak apa-apa.
Tadi nggak apa-apa.
Sekarang jadi apa-apa.
Apaan sih ya?
Pak RT bisa aja.
Ngomong ketemu gitu loh.
Aku tuh kalau ketemu sama Pak RT bawaannya adem, tenang gitu.
Ya kamu adem tenang.
Saya deg-degan ini.
Ah, masa sih Pak RT?
Si Bima mah ganjen risih.
Tahu jangan gitu.
Apa yang kamu pikirkan, Bu Ranti?
Geus ka ditu.
Kembali ke alammu.
Naon cie cie segala.
Tenang aja Pak Rete.
Dah saya orangnya mah bisa jaga rahasia.
Lagian kata orang zaman dulu.
Suka ketemu di mana aja.
Iya ya, ketemunya di Sepiteng ya.
Gitu, saya mah mendingan ketemu.
Ih, rombongan semut yang banyak.
Pak Rete pura-pura nolak.
Kan cocok Pak Rete jodohnya sama cendol Cimahi.
Aduh, hangseur dong.
Iya, Pak Rete. Asik.
Mending yang lain aja Bu Ranti kalau mau ngeledekin mah jangan.
Gak boleh nolak. Nanti dicatat.
Halo teman-teman, kalian tinggal di sini ya?
Kapan-kapan kita main yuk. Aku baru pindah di sini.
Kamu tinggal di sini?
Emang kamu nggak takut?
Takut? Takut apa?
Sama hantu jeruk purut.
Hantu jeruk purut. Hantu? Masa sih ada hantu di sini?
Dahulu kala ada orang Belanda tinggal di rumah ini.

Itu stres karena anaknya pergi.
Pada akhirnya dia itu bunuh diri.